Tadi Daniar sudah memberitahu Anda bahwa kita akan membandingkan antara tahu dan juga tempe.
Makanan mana yang paling mudah dijumpai dan juga sekaligus menjadi sumber protein nabati termurah dan yang paling bagus.
Begitu ya, saya akan go for tahu.
Saya tempe dong, karena kan yang kita ketahui tempe itu terbuat dari butir-butir kedelainya disatukan fermentasi, rasanya juga lebih enak.
Kita lihat nanti betul nggak tempe lebih bagus daripada tahu.
Coba, coba, coba, lebih sehat mana, tahu atau tempe? Ini langsung deh daripada kita debat di sini ya, liputannya segera untuk Anda.
Aku lebih suka tempe daripada tahu.
Saya lebih suka tahu.
Kalau aku sih tempe ya.
Tahu dan tempe sama-sama berasal dari kacang kedelai. Namun jika kita lihat proses produksinya ini,
Tahu yang diambil adalah sari kedelainya.
Namun kalau tempe ini membutuhkan waktu yang lebih lama karena harus melalui proses fermentasi terlebih dahulu.
Kita akan lihat bagaimana proses produksinya.
Awalnya perendaman kacang selama 15 menit, setelah itu digiling, habis digiling mau dimasak.
Masuk ke proses pemberian coklat.
Ya, biar kenyal seperti ini.
Dari coko masuk ke pencetakan. Kita langsung masuk ke pengemasan seperti ini.
Butuh berapa lama tuh kalau?
Paling sekitar paling lama 20 menit cukup untuk membuat tahu sampai ke finishing seperti ini.
Kalau tempe cukup waktu sampai kalau dari awal ngerebus 3 hari.
Hari pertama untuk merebus, habis rebus kita direndam selama sehari semalam.
Nah, paginya mulai penggilingan.
Terus digiling, disaring, dicuci, dihilangin kulit arinya, baru peragian.
Peragian selama kurang lebih 5 menit, diangkat, baru dibungkus.
Ya, habis bungkus, pengepakan itu masuk ke fermentasi.
Kacang kedelai yang tidak dihancurkan dalam proses pembuatan tempe inilah yang menjadikan tempe lebih banyak kandungan gizinya dibanding tahu.
Kedelai ini sumber asam lemak bebas, sumber vitamin E.
Yang paling ditakutkan dari tahu adalah dari proses pengendapannya atau koagulasinya untuk membuat jadi kenyal.
Makan setiap hari tahu dan tempe memang tidak dianjurkan.
Kalau bisa ada sumber protein yang lain lebih baik.
Pada orang yang dia memiliki kecenderungan
Tumor payudara terutama harus berhati-hati terhadap tempe atau kedelai pada umumnya.
Kita tahu bahwa kedelai itu adalah sumber estrogen dari tanaman yang bisa saja berkontribusi untuk membuat sel-sel tumor atau sel-sel kanker berkembang cepat.
Tahu dan tempe baik sebagai sumber protein utama bagi vegetarian.
Yang tidak boleh mengkonsumsi makanan sumber protein hewani.
Mas, tempe satu, tahu satu ya.
Tahu satu, tempe satu. Setiap 100.
Gram tahu atau tempe mengandung jumlah nutrisi yang berbeda.
Secara umum, tempe memang mengandung nutrisi yang lebih banyak.
Namun rendahnya kandungan lemak dan karbohidrat pada tahu membuat tahu cocok sebagai makanan pendukung untuk menurunkan berat badan.
Oke, tadi kita sudah melihat bagaimana kandungan dari tahu dan tempe sama-sama memiliki kebaikan.
Tapi perlu diingat bahwa kata ahli gizi tadi, semua yang kelebihan atau yang berlebihan itu tidak baik untuk kesehatan.
Jadi harus seimbang.
Lady Malino, Jakarta.